Saat membacakan nota pembelaan, terdakwa Kuat Ma'ruf menegaskan bahwa ia tidak mungkin membunuh Brigadir Yosua.
Apalagi almarhum pernah menolong dirinya sebelum ia bekerja sebagai sopir Ferdy Sambo.
Saya akui yang mulia, saya ini bodoh.
Saya dengan mudah dimanfaatkan oleh penyidik untuk mengikuti sebagian BAP dari Richard.
Saya merasa bingung dan tidak mengerti dengan semua proses persidangan yang sedang berjalan.
Tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan.
Sebagaimana seharusnya, walaupun saat ini saya tidak tahu salah saya apa.
Dan saya tidak mengerti kenapa saya dituduh ikut.

Demi Allah, saya bukan orang sadis, tega dan tidak punya hati untuk ikut membunuh orang.
Apalagi orang yang saya kenal baik dan pernah menolong saya.
Sebelum saya akhiri, saya mohon maaf sebelumnya yang mulia.
Saya ingin mengutip ayat Al-Quran sesuai dengan
Surah Ar-Rahman ayat 9.
Wasna bil qisti wala tu'asri mizan. Semoga majelis hakim yang terhormat dapat berlaku dengan seadil-adilnya.
Karena yang saya pahami majelis hakim yang mulia adalah wakil Tuhan di dunia ini.
Dalam memutuskan perkara akan mempengaruhi hidup seseorang.
Terima kasih yang mulia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.